Sepertinya ada yang tidak suka dengan kelahirannya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Rakyatku begitu menderita.
Ini demi keselamatan rakyat Galuh.
Demi keselamatan kerajaan Galuh.
Dan putraku Raden Pamanah Rasa.
Aku harus putuskan.
Saat ini juga, aku harus perintahkan Pamanah Rasa untuk keluar menjauh dari Istana Galuh.
Jangan diambil, juragan.
Saya tidak punya apa-apa lagi, Juragan.
Saya tidak peduli.
Kita tidak boleh diam.
Semakin kita diam, kita semakin ditindasnya.
Terima kasih, Ki. Kalau tidak ada Wadia Galuh yang datang, mungkin kampung kita sudah hancur, Ki.
Tolong Ki, beritahu kepada Gusti Prabu tentang kejadian ini, Ki.
Aku tak sanggup berpisah dengan anakku, Kakang.
Apakah Kang tega memisahkan anak dari ibunya?
Kakang. Kakang, aku mohon. Tarik kembali titah Kakang.
Apa Kakang tega membuang anak Kakang sendiri?
Pamanah Rasa masih terlalu kecil, Kakang.
Pangapunten, Gusti Prabu.
Apakah tidak ada cara lain selain mengasingkan Raden Pamanah Rasa dari istana?
Ini juga berat bagiku.
Tapi ini sudah menjadi garis takdir yang harus kita tanggung.
Walaupun sangat pahit dan menyakitkan.
Aku yakin ini juga demi keselamatan Pamanah Rasa sendiri.
Tidak, Kakang. Di luar istana sangat berbahaya.
Tapi ini sudah ketentuan wangsit yang aku terima.
Aku dihadapkan pada dua pilihan yang sangat berat.
Mengorbankan Pamanah Rasa demi keselamatan rakyat Galuh atau sebaliknya.
Tapi Kakang, kenapa harus Pamanah Rasa yang harus dikorbankan?
Aku rela menggantikan posisi anakku.
Biar aku yang diasingkan.
Aku yang diusir dari istana.
Ini adalah harga yang harus kita bayar untuk keselamatan rakyat Galuh.
Putraku, Pamanah Rasa.
Keputusan yang Ramamu ambil ini.
Tidak hanya untuk keselamatan rakyat Galuh.
Tapi juga untuk keselamatan dirimu.
Rama sangat menyayangimu.
Atur pangapunten, Kanjeng Rama.
Aku mengerti apa yang dititahkan Eyang Prabu.
Untuk diasingkan dari istana.
Pangapunten, Kanjeng Rama.
Atur pangapunten, Kanjeng Ibu.
Biarkan aku mengorbankan diri.
Demi.
Kanjeng Ibu sering mengajariku.
Agar menjadi pemimpin.
Yang bisa mengayomi rakyatnya.
Kanjeng Ibu jangan bersedih.
Agar perjalananku ini lebih ringan.
Pangapunten, Kanjeng Ibu.
Aku mengerti perasaanmu, Rai Dewi.
Aku pun ikut bersedih.
Ini semua juga demi kebaikan Raden Pamanarasa.
Anakku, jagalah dirimu baik.
Baik-baik, anakku. Siapa yang akan
Merawatmu, Nak. Kamu tidak.
Pernah jauh dari ibu. Ibu sangat khawatir denganmu, nak.
Ibu, nak. Pamanah Rasa, putraku.
Ingatlah pesan Rama.
Ini.
Sembunyikan jati dirimu.
Karena semakin banyak orang yang tahu siapa dirimu.
Rama khawatir.